Rasanya seperti Anda menjadi Iron Man. Belilah odading Mang Oleh.
Video milik Ade Londok, seorang warga Bandung, Jawa Barat.
Yang mempromosikan kue odading viral di media sosial.
Ternyata testimoni dari Ade ini berhasil menarik banyak pembeli.
Gerobak Mang Oleh di Jalan Baranang Siang, Bandung pun kebanjiran pembeli.
Tak hanya dari Bandung, pembeli pun datang dari luar kota.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil beserta istri bahkan datang untuk mencicipi odading yang tengah viral ini.
Keberhasilan sang pemilik video, Ade Londok, mempromosikan Odading Mang Oleh.
Membuatnya digandeng Ridwan Kamil untuk menjadi duta promosi usaha mikro kecil menengah bidang kuliner di Jawa Barat.
Selain itu, ia juga diberi ponsel baru.
Ya Allah, hatur nuhun.
Kang Ade ini sekarang sedang akan saya tugaskan mempromosikan.
UKM-UKM kuliner Jawa Barat.
Selain Ade Londok, sang penjual odading viral pun ketiban rejeki.
sejak viral mangole yang telah berjualan sejak seribu sembilan ratus delapan puluh tujuh
Bisa berjualan hingga malam hari dan menyiapkan adonan 4 kali lipat dari biasanya.
Sekarang sudah mencapai sekintal lebih. Ya.
Alhamdulillah udah naik mencapai bisa 3 juta, 3 juta setengah.
Nah, sebelumnya sendiri berapa? Sebelumnya paling 700.

Odading merupakan makanan dari bahan terigu, gula, mentega, dan soda kue.
Kue ini sebetulnya ada di berbagai daerah di Indonesia, namun memiliki nama yang berbeda.
Odading sudah ada saat Belanda menjajah Indonesia.
Bahkan ada makanan Belanda yang mirip dengan odading.
Bedanya, makanan ini menggunakan kismis di dalamnya.
Nah, barangkali sebetulnya karena kita sudah dijajah cukup lama.
Itu akulturasi dan kemudian ada semacam adaptasi dari makanan itu sendiri.
Kan kalau kita melihat sejarah nama Odading itu sendiri.
Dari referensi yang saya baca itu sejak zaman Belanda kan.
Ketika anak Belanda ingin kue yang dibawa oleh anak pribumi.
Tetap yang dijajakan oleh anak pribumi.
Tetapi nggak tahu namanya, dia nunjuk gitu.
Nah, oh that thing, jadi Odading gitu.
Ai menyebut sudah mulai ada perubahan bentuk.
Sebelumnya, odading berukuran besar.
Namun kini menjadi lebih kecil.
Selain itu, ada juga yang telah dimodifikasi seperti diberi wijen atau topping kekinian.
Tim Liputan CNN Indonesia.